Akhir pekan jangan hanya berbicara soal politik ataupun kriminal.
Karena Anita Mai akan mengajak kita berwisata ke ibu kota Provinsi Sumatera Barat.
Ternyata banyak hal yang menantang di tempat-tempat wisata yang ada di Padang.
Anda bisa belajar menaklukkan ombak di Pantai Air Manis.
Dan uji keberanian dengan mencoba para layang.
Jangan lupakan juga hidangan khas Minangkabau yang selalu menggugah selera.
Jangan lupakan juga cerita rakyatnya Malin Kundang.
Dulu, orang datang ke Pantai Air Manis untuk melihat bukti legenda Malin Kundang.
Tapi kini di Pantai Air Manis kita bisa mencoba beberapa kegiatan yang cukup memacu adrenalin.
Yang pertama adalah paralayang.
Menikmati keindahan Kota Padang dari ketinggian sepertinya seru ya.
Yuk kita coba.
Salah satu titik.
Keberangkatan di sekitar Kota Padang adalah dari Bukit Gado-Gado.
Dari ketinggian 300 meter di atas permukaan laut,
Kita akan disuguhi pemandangan cantik sepanjang pesisir selatan Kota Padang.
Dan Pantai Air Manis sebagai tujuan pendaratan.
Cakep banget ya.
Itu pantai air manis.
Katanya itu adalah tempat landingnya.
Kita mau naik paralayang, tapi di sini di Bukit Gado-Gado ini kita akan memulai penerbangan dari titik ini.
Bagi Anda yang suka dengan kegiatan ekstrim dan ingin mencoba cara yang berbeda menikmati alam dari ketinggian,
Yuk, cobain Paralayang.
Pemula yang pertama kali terbang dengan paralayang ini, dia cukup mendengar instruksi pilotnya.
Kalau pilotnya nyuruh lari,
Jangan berhenti, lari terus, lari terus.
Dengan durasi terbang sekitar 10 sampai 15 menit,
Anda perlu merogoh kocek sekitar 300 hingga 500 ribu rupiah saja.
Setelah semua perlengkapan terpasang, saya memulai penerbangan ini.
akhirnya terbang juga
Wuhu, akhirnya saya berhasil melayang di udara meskipun sempat ada rasa takut.
Tapi itu semua tergantikan dengan perasaan kagum menyaksikan pemandangan yang terhampar di bawah sana.
Pemandu saya dengan cekatan mencari angin termal atau panas udara untuk membawa kami terbang lebih tinggi.
Agar bisa mendapat pemandangan yang lebih luas lagi.
Dari atas kita bisa melihat jajaran pulau kecil dan kapal-kapal nelayan di sekitar pelabuhan Teluk Bayur.
Tahu.
tahu kan cerita
Konon katanya di pantai air manis ini Malin Kundang dikutuk jadi batu oleh ibunya.
Tapi di sini kita nggak cuma bisa foto-foto atau ngelihat batu si Malin Kundang aja.
Tapi banyak kegiatan seru lain yang bisa kita lakukan.
Tadi udah cobain paralayang, sekarang kita akan cobain surfing dan juga menyusuri pantai dengan ATV.
Nah, sekarang waktunya untuk menyusuri Pantai Air Manis.
Puas menikmati keindahan pantai, saatnya kita bermain selancar alias surfing.
Ombak di pantai air manis ini cukup bersahabat.
Namun, para pemula sebaiknya berlatih di pasir dulu ya.
Oke, kita.
Surfing ya sekarang, belajar surfing dulu nih.
Karena Pantai Air Manis ini ombaknya sangat bersahabat buat yang pemula.
Kalau mau belajar surfing benar ya, Bang, ya?
Ternyata tidak mudah ya berdiri di atas papan selancar.
Pemandu membantu saya menemukan ombak yang tepat agar bisa melaju dengan aman.
Main surfing tuh kayaknya gampang banget. Tapi ternyata mau
Diri aja kayak susah, harus cari momen dulu.
Wah, lumayan ini tuh.
Meski beberapa kali gagal,
Akhirnya, saya bisa menaklukkan.

Kepuasan batinnya itu loh pas udah bisa.
Ada sedikit tips nih bagi Anda yang pertama kali mencoba surfing.
Agar bisa melaju di atas ombak, jagalah.
Ketenangan dan juga keseimbangan di atas papan.
Setelah mencoba berbagai aktivitas di Pantai Air Manis,
Perut jadi lapar ya.
Saatnya mencicipi makanan khas di sekitar pantai.
Tak jauh dari Pantai Air Manis,
Terdapat sebuah pantai yang juga menjadi ikon Kota Padang.
Pantai Padang namanya.
Di sepanjang pantai ini,
Kita bisa menikmati indahnya sunset.
Sambil menikmati makanan khas.
Uni, mau pesen dong.
Makanan yang khas di sini apa?
Ada langkitang, pensi, kerupuk mie.
Oke, saya mau langkitang sama pensi ya.
Sama.
sama es kelapa
sama es kelapa
sama es kelapa
Pensi dan langkita adalah sebutan untuk kerang yang diperoleh dari

Diseruput.

sampai ketemu di video selanjutnya
sampai ketemu di video selanjutnya
sampai ketemu di video selanjutnya

angsem gitu ya

Kalau nggak diseruput dengan benar tuh isinya nggak keluar-keluar.
Ini dia nih.
Tuh, udah keluar isinya.
Kalau yang ini, yang kerang kecil-kecil ini.
Bumbunya atau kuahnya itu nggak pakai santan kayak yang tadi.
Jadi kuahnya lebih segar.
Dan nggak terlalu spicy, nggak terlalu pedas.
Tapi ya oke lah buat ngemil-ngemil cantik di pinggir pantai.
Menutup hari dengan menikmati indahnya matahari terbenam.
Membuat akhir pekan di Kota Padang sungguh berkesan.
Jangan lupa jadikan Kota Padang sebagai tujuan wisata akhir pekan kalian ya.